Anda masih di Tech News. Ponsel telah menjadi barang yang tentunya tidak pernah lepas lama dari genggaman kita.
Bentar-bentar udah dicariin gitu ya handphone saya mana.
Nah, salah satu komponen yang harus diperhatikan soal smartphone atau ponsel adalah baterainya.
Karena jika tidak menjaganya dengan baik tentunya bisa merusak baterai bahkan si smartphone itu sendiri.
Terdapat beberapa fakta dan juga mitos mengenai merawat baterai smartphone ini.
Mungkin pernyataan yang sering kita dengar saat bicara soal baterai smartphone adalah jangan mencharge smartphone semalaman.
Kemudian ada juga pernyataan yang bilang bahwa menjemur atau menaruh baterai di kulkas bisa memperpanjang umur baterai.
Ada juga yang bilang bahwa kita tidak boleh mencharge smartphone dengan menggunakan charger yang bukan original.
Nah, beberapa pernyataan tersebut ada yang mitos dan ada yang fakta.
Lalu bagaimana cara merawat baterai smartphone?
Kini banyak smartphone yang baterainya sudah menjadi satu dengan perangkat smartphone-nya.
Pertama, pernyataan harus menge-charge smartphone dengan charger original.
Nah, pernyataan ini merupakan benar karena memang produsen smartphone telah merancang baterai dengan senyawa yang berbeda-beda.
Jadi jika menggunakan charger lain atau charger yang tidak original, tentunya akan dapat memperpendek usia dari baterai tersebut.
Nah, kemudian ada juga kasus smartphone.
Yang meledak ketika di charge. Nah, apakah ini karena overcharge?
Meledaknya baterai itu biasanya terjadi karena ada hubungan singkat dari antara dua kutub yang terjadi secara internal di dalam baterainya.
Hubungan singkat ini mengakibatkan baterainya menjadi panas dan kemudian meledak.
Apa yang bisa menyebabkan hubungan singkat?
Biasanya ada puncture atau lubang, atau pernah baterainya pernah jatuh, sehingga pemisah antara dua kutub tadi.
Yang harusnya tidak
Aruskan arus listrik itu malah menjadi retak dan kemudian antara kedua kutub itu bisa mengalami hubungan.
Singkat.
Yang kedua, pernyataan tidak boleh mencharge smartphone sambil digunakan.
Nah, ini merupakan mitos berkaitan dengan yang tadi sebelumnya.
Jika menggunakan charger original, maka ini tidak akan berpengaruh merusak smartphone saat kita gunakan sambil mengecharge-nya.
Namun yang harus diperhatikan di sini adalah lama dari pengisian tersebut.
Karena kita mencharge sambil menggunakan smartphone tersebut. Untuk baterai ion
Lithium itu efektif bekerja pada keadaan.
Chargernya dengan aman. Nah, selanjutnya ini merupakan hal yang mungkin pernah Anda lakukan.
Yaitu menjemur atau menaruh baterai di kulkas.
Nah, ini merupakan mitos karena baterai sekarang itu baterai litium.
Itu memang dirancang untuk bekerja sesuai dengan suhu ruangan.
Jadi kalau Anda menaruhnya di tempat yang terlalu dingin atau terlalu panas, justru malah dapat merusak senyawa kimia dari baterai tersebut.
Nah, itu dia tadi beberapa mitos dan fakta tentang cara merawat baterai smartphone.
Jadi intinya adalah selalu gunakan charger original dan jangan lagi menaruh baterai smartphone Anda di kulkas atau menjemurnya.
Karena baterai smartphone Anda bukan jemuran.
Sandra Insanasari, Jakarta.